Biarin aja hilang motor kamu ini.
Mau merubah menu masakan atau mau menambah jumlah pesanan?
Sebelumnya saya minta maaf, Ce.
Jadi begini, ternyata uang emas saya teh nggak sebesar apa yang kemarin kita obrolin.
Kalau misalkan DP-nya teh saya minta balikin lagi boleh, Cek?
Kalau emang harus dipotong 50 ribu atau 100 ribu teh nggak apa-apa.
Nggak bisa atuh, Teh.
Kemarin kan kita sudah obrolin.
Kalau terjadi perubahan atau pembatalan pesanan.
DP-nya bisa hangus.
Gitu ya, Ce.
Waktu Debbie telepon Jennifer, teleponnya nggak diangkat.
Waktu Jennifer lari ke belakang.
Jeniper gak berani ambil lagi.
Karena penjahatnya udah menyongkel pintu.
Dari mana Debbie tahu kalau Jennifer itu ditangkap sama perampok?
Soalnya takut penjahatnya masih keliling-keliling.
Jennifernya gak angkat teleponnya.
Ya udah, Debbie pikir Jennifer dalam bahaya.
Debbie bilang ke Nasuha.
Nah, Suha suruh Debbie masuk ke dalam rumah.
Ya udah deh, Nesuha pergi ke rumahnya Jennifer.
Di rumah Debbie takut sendirian.
Akhirnya Debbie pergi ke rumahnya Kak Febri.
Terus Debbie ceritain deh semuanya.
Terus Kak Febri ngajak Debbie ke rumahnya Bu Dokter.
Di situ kita rame-rame ngumpul.
Pengen nangkep penjahatnya.
Terus kalau Jennifer?
Kok kamu bisa kepikiran sih buat ngempesin ban mobil perampoknya?
Jennifer pernah lihat.
Cara mengempeskan ban mobil di bengkel.
Kalau ban mobil kempes kan?
Nggak bisa jalan.
Debbie juga hebat.
Kalian berdua ini anak-anak yang berani.
Tindakan seperti ini yang harus kalian contoh ya.
Walaupun Debbie dan Jennifer itu dalam keadaan ketakutan.
Tapi Debbie dan Jennifer tetap tidak panik.
Kalian masih inget kan?
Waktu itu ibu pernah bercerita tentang kisah si kancil.
Yang mau menyeberang sungai dan minta tolong sama buaya.
Nah, dalam kondisi apa pun, kita tidak boleh panik.
Kalau kita tidak panik, kita pasti bisa menggunakan akal sehat kita.
Ya sudah, kalau gitu Debbie dan Jennifer.
Kalian kembali belajar lagi ya.
Iya, Bu.
Udah pulang cuy, emangnya udah habis jualannya?
Ih, belum habis kok udah pulang sih?
Punten, Ce, cuy teh mau nanya.
Cuy masuk ke sini gak, Ce?
Kamu teh bukannya jualan malah nanyain kakak.
Buat daftar nikahan ke KUA.
Enggak, kamu teh gak masuk kakak sini cuy.
Makasih, Ce. Cuy jalan dulu.
Jangan pulang kalau misalnya jualannya belum habis ya, cuy.
Iya, Ce. Assalamualaikum.
Salam. Ada aja sih Ucuy.
Ada apa, Pak Idan?
Ini, Bu, kalau cara mainin laptop gimana, Bu?
Pak Idan punya laptop?
Ya sudah saya ajarkan ya, Pak.
Kalian belajar ya, jangan pada ribut.
Kalau cara cari internet, saya pencet tombol yang mana, Ibu?
Oh, kalau itu Pak Idan harus punya jaringan internet.
Terus laptopnya harus terkoneksi dengan jaringan internet, Pak.
Apa aja yang bisa saya cari di internet, Bu?
Banyak sekali, Pak Idan.
Pak Idan tinggal ketik aja, lalu Pak Idan klik yang ini, Pak.
Kalau cara matiin laptopnya?
Kalau Pak Idan mau matiin laptopnya, Pak Idan klik yang ini, Pak.
Nah, tapi tekannya harus yang lama ya, Pak.
Iya, Bu, terima kasih.
Nanti saya coba di rumah.
Waktu kamu ditangkap, kamu ketakutan gak?
Jennifer teriak-teriak, minta dilepasin.
Ya udah, Jeniper gigit aja tangannya perampok.
Begitu dilepasin, Jeniper lari.
Untung aja ada Nesuha.
Perampoknya langsung ketakutan.
Iya, Nasuha hebat.
Bukannya tadi bapak lagi sama Om Idoi kan?
Motornya udah ketemu, Pep.
Terus bapaknya ke mana, Om?
Kan tadi Om Idoi tanya.
Pebri, bapak ke mana?
Ya udah.
Om Idoi duduk aja dulu.
Palingan sebentar lagi Bapak nyampe kok.
Febri tinggal ke dalam dulu ya, Om.
Udah, tungguin, tungguin Dadang, tungguin Dadang.
Kalian teh gimana sih? Kan saya mau ngikut.
Malah pada kabur duluan. Ah.
Emang enak digituin.
Motor saya diambil malah lengit dianya.
Udah, kamu tenang saja.
Si Tatang juga barusan lewat.
Nanti juga ketemu motor kamu.
Nanti Tatang keburu hilang.
Saya teh berdoa setiap malam.
Mudah-mudahan motor kamu hilang.
Gak lucu, Ceng.
Motor hilang dibawa orang aja.
Kayak kebakaran jenggotnya.
Cepet itu nanti tatangnya.
Lama-lamain ini mah.
Ini teh motor saya.
Eh, bagaimana sih?
Coba tanya si Aceng.
Motor kamu itu, Tang.
Kang, tar dulu.
Kejar, Tang, eta motor kamu, Tang.
Tuh sana tuh, Tak.